Rekan-rekan wartawan yang saya hormati.
Seyogianya hari ini kita ingin melakukan konferensi pers.
Atas beberapa hal.
Tetapi intisarinya tidak lepas dari.
Silaturahim para tokoh-tokoh kita ke Bogor kemarin.
Dinamikanya begitu cepat.
Dan setelah kita melakukan tabayun.
Maka kemudian berdasarkan arahan daripada senior-senior kita dikatakan.
Cukup yang melakukan.
Konferensi pers yang bersangkutan.
Yaitu ulama-ulama kita yang melakukan konferensi pers di Lara JK.
Nah, karena kita ini adalah bagian integral daripada kepemimpinan yang kita akui.
Maka pada saat diarahkan seperti itu, kita bilang.
Dan kita akan minta difasilitasi ya oleh para senior.
untuk melakukan silaturahmat
Kita untuk melakukan silaturahim lebih kepada.
Yang bersangkutan langsung.
Dan tidak untuk konsumsi publik. Kenapa?
Karena kita sadar betul.
Akan ada yang memanfaatkan hal ini.
Untuk meretakkan ukhuwah kita.
Padahal ukhuwah umat Islam dalam menghadapi situasi politik ke depan.
Itu adalah yang paling penting.
Itu yang bisa kita sampaikan.
Bahwa apabila ingin mengetahui.
Hal-hal yang berkaitan dengan.
Pertemuan para kiai dan ulama kita di Bogor.
Silahkan langsung mencari beritanya kepada yang bersangkutan.
Kami tidak mau terjebak.
Di dalam mengeluarkan statement-statement.
Yang akan memperkeruh situasi.
Karena kami percaya.
Perjuangan umat Islam ke depan.
Itu makin lama.
Makin membutuhkan kekompakan dan satu komando.
Saya pikir itu yang bisa kita sampaikan.
Kurang lebihnya mohon maaf.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tidak ada tanya jawab ya.
Jangan nyenggol kamera, Mas. Tidak ada yang jawab.
Oke, makasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.